Sopir travel menggelar sweeping angkutan umum di Jalan Warung PT dan Mangunreja sepanjang Rabu hingga Kamis dini hari.
Sejumlah angkutan umum jenis Elf yang melintas dihentikan massa.
Mereka sempat mengintimidasi sopir serta menghambat laju kendaraan.
Untuk menghindari tindakan anarkis, sejumlah angkutan umum terpaksa dievakuasi ke Mapolres Tasikmalaya.
Padahal angkutan tersebut mengangkut penumpang yang akan belanja di pasar tradisional.
Masa kemudian berusaha mengejar angkutan umum hingga masuk Mapolres Tasikmalaya.
Tindakan mereka dihalangi polisi sehingga berujung kericuhan.
Massa saling dorong dan bentrok.
Dengan petugas tepat di pintu gerbang Polres Tasikmalaya.
Saya minta keadilan lah dari pihak polisi.
Tolong diproses secepat-cepatnya.
Tadi travel itu ada yang dipukul, Kang, sama supir Elf.
Pukul, mobilnya dirusakin. Dirusak mobil.
Jadi ini bentuk pembalasan dari tadi siang.
Saya mau minta keadilan di sini.
Diadili lah.
Datang ke sini rame-rame, mungkin saya menunjukin bahwa kita juga bukan nggak ada.
Sopir travel menuntut pelaku pengrusakan armada rekannya segera ditangkap.
Mereka baru membubarkan diri menjelang waktu sahur.